Dihadiri oleh Menteri Haji dan Umroh Taufik Al-Rabiah.
Direktur Jenderal Korporasi Saudi Arabian Airlines Ibrahim Al Omar.
إذا انتهى من إجراءات الجوازات أصبح كأنه Direktur Jenderal Imigrasi Letnan Jenderal Sulaiman Al-Yahya.
CEO Program Pelayanan Duyufur Rahman Abdul Rahman Abdas.
Dan CEO ELM Company Abdul Rahman Al-Jad'e.
Para narasumber membahas tentang peningkatan pelayanan digitalisasi jemaah.
Untuk musim haji أساسا هي.
Menteri Haji dan Umroh Taufik Al Rabiah mengungkapkan.
Selama 2 tahun terakhir, pemerintah Saudi menerapkan pembatasan skala besar selama pandemi.
Pada 2021, pemerintah Arab Saudi hanya memperbolehkan sekitar 60 ribu peserta ibadah haji dari dalam negeri.
Berbagai peraturan diterapkan di kompleks Masjidil Haram.
Salah satunya melalui penggunaan aplikasi I'timarna.
Taufik menambahkan, meskipun melalui berbagai tantangan,
Kebijakan pengetatan tersebut juga membawa banyak manfaat.
Salah satunya jemaah lebih tertib.
سابقا كان الدخول إلى الروضة الشريفة في ازدحام.
الشديد تجربة لم تكن جيدة عندما الناس.
pemerintah arab saudi menerima pelayanan digitalisasi jemaah
مساحة تقريبا 300 متر، وكل.
كل حقيقة يحرص على الصلاة في الروضة الشريفة، فلم.
نكن نعلم مثلا، لم نكن.
لم يكن هناك تنظيم للدخول، لم يكن هناك تنظيم للشخص كم مرة.
أن يصلي بالخدمات.
الإلكترونية، أصبحت الدخول منظم جدا، أصبح عندنا معرفة بمن دخل.
ولم يدخل حتى نعطي فرصة لأكبر عدد ممكن.
Dalam konferensi, Menteri Haji dan Umroh belum membeberkan kuota haji tahun ini.
Ia menilai bukan hanya kematangan persiapan yang penting.
Tetapi juga ketertiban.
Suasana tertib tersebut tidak hanya untuk menekan penyebaran COVID-19,
Tetapi juga agar jemaah dapat lebih khusyuk beribadah.
Oleh karena itu, digitalisasi pada penyelenggaraan haji sangat penting.
في العمرة الآن عندنا تصور كامل كم الأعداد التي سوف تأتي يوميا.
الأعداد التي في كل فترة، الآن وضعنا 12 فترة خلال اليوم تنظم عدد الدخول فيها.
إلى الأوقات التي بالأخضر، وعندنا أوقات أصفر التي أكثر.
Senada dengan persiapan menjelang haji, Menteri Agama
Yaqut Cholil Qoumas bertemu dengan Menteri Haji dan Umroh Arab Saudi Taufik Al-Rabiah di Jeddah, Arab Saudi, Minggu 20 Maret.
Kedua menteri membahas kuota haji dari Indonesia.
Dalam dokumentasi ini, Menteri Yaqut juga menyampaikan kepada Menteri Taufik Al-Rabiah bahwa tahun ini Indonesia siap memberangkatkan jemaah haji.
Yaqut berharap Indonesia bisa mendapatkan kuota yang ideal seiring dengan banyaknya calon haji yang sudah menunggu dan rindu ke Tanah Suci. Vina Nabilah, CNN Indonesia.